Baku tembak antara polisi dan terduga teroris di Poso kemarin menyentak publik.
Terduga pelaku kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Diduga menjebak polisi dengan serangan mutilasi kepada warga sipil.
Sejak pertengahan tahun 2018 kemarin.
Kelompok-kelompok kecil teroris terus menunjukkan eksistensi mereka.
Dengan serangan acak, seolah-olah mereka ingin menunjukkan mereka masih ada dan patut diperhitungkan.
Kita bahas malam ini di studio saya bersama ada satu orang narasumber saja.
Herdi Sahrasat, Akademisi Islamisme dan Terorisme Universitas Paramadina.
Pak Herdi, selamat malam. Terima kasih sudah ada di sini.
Pak Herdi, kalau misalnya Anda lihat dari polanya nih, apakah itu ciri khas MIT?
Serangan yang kemarin terbaru ini.
Iya, Mujahidin Indonesia Timur itu setelah tewasnya Santoso.
Bulan Juli 2016 ya oleh serangan gabungan polisi dengan dukungan TNI.
Mereka masih punya jejaring dan sel sel yang bertebaran.
Di kawasan Sulawesi Tengah, Poso ya.
Ada berapa sel itu kira-kira? Ada berapa?
Berbagai kelompok dan menurut saya karena mereka itu bersembunyi.
Dan peristiwa penembakan kemarin itu merupakan upaya mereka untuk menunjukkan eksistensi mereka.
Dan memberi sinyal supaya ada resonansi global dari kawasan Timur Tengah.
Artinya mereka bilang kami menembak, kami masih ada, kami belum binasa, kami masih bergerak.
Jadi apakah mereka memberi tanda kepada pemerintah, kepada Indonesia?
Atau memberi tanda kepada pesaing mereka?
Karena kan bagaimanapun mereka bersaing kan satu sama lain atau?
Ya, mereka memberi tanda kepada sel-sel jaringan-jaringan yang bersimpati kepada Islamisme radikal.
Ya, kepada ISIS, kepada apa kita sebut negara Islam Irak, Suriah itu, ISIS itu.
Dan itu kan sesuai dengan fatwanya Al-Baghdadi, ya, pemimpin ISIS, bahwa setelah ISIS ini kolab atau tersudut.
Atau sudah makin terpojok sehingga tidak bisa bergerak banyak.
Mereka kan memberikan fatwa dan seruan supaya masing-masing bergerak di wilayah masing-masing itu sendiri.
Jadi misalnya orang-orang yang bersimpati kepada ISIS di Asia Tenggara ya silahkan bergerak di wilayah kalian.
Tidak mereka dan Santoso maupun saya kira Ali Kalora dan teman-teman itu.
Ee.
Meskipun afiliasinya ke ISIS sudah kolab, sudah menjadi gerakan apa yang saya sebut di Kompas kemarin khalifah virtual.
Itu mereka tetap masih meyakini kekuatan itu ada.
Dan penembakan kemarin mereka mencari momentum yang tepat.
Tadinya saya menduga akan diserang pada malam Natal.
Tapi mungkin kalau nggak malam Natal bisa malam tahun baru atau tahun baru.
Nah, artinya kita apresiatif kepada pemerintah ya.
Bisa menjaga damai malam Natal, Natal dan malam tahun baru terutama di Pulau Jawa, di Jakarta.
Tapi di Poso mereka mencoba melakukan gerakan dan serangan itu kan merupakan penanda bahwa kami masih ada.
Dan itu sekaligus juga pancingan, sekaligus juga isyarat.
Baik kepada para pesaing maupun kepada pemerintah.
Menurut saya pesaing nggak terlalu ini ya. Pesaing nggak.
Nggak terlalu banyak.
Nggak terlalu banyak dan tidak terlalu signifikan.
Maksud saya mereka memberi sinyal kepada pemerintah.
Kami masih sanggup menyerang polisi.
Karena setelah kita.
Jadi memang benar yang diincar adalah polisi.
Bukan si penambang itu, tidak ada urusannya dengan si penambang itu atau bagaimana?
Ya, itu penambang hanya sebagai suatu serangan kasus belli untuk.
Tadi Anda sebut memancing untuk mencari perhatian.
Tapi polisi akan menjadi sasaran utama karena para teroris menganggap ini kan garda paling depan untuk.
Mengakhiri mereka itu kan kepolisian setelah kita reformasi, bukan lagi TNI.
Sehingga selalu ujung tombak pertama yang diserang itu pasti polisi.

Ada memang.

Apakah memang ada perintah atau inisiatif masing-masing untuk betul-betul kembali menyerang aparat?
Itu sudah menjadi semacam ideologi dan keyakinan mereka bahwa musuh utama para teroris ini adalah polisi.
Karena Densus ini kan sangat agresif dan sangat proaktif.
Sehingga mereka merasa.
Inilah musuh utama kami, ancaman utama kami.
Maka mereka melakukan serangan dengan strategi gerilya.
Karena begitu menyerang hit and run kan.
Setelah menyerang dia lari.
Supaya bisa bertahan lama.
Karena kekuatan mereka menurut saya lemah ya.
Tapi masih bisa punya amunisi, senjata juga masih ada.
Itu memang hanya apa?
Serangannya memang sepukul saja, cuma ngasih mempertontonkan eksistensi saja atau seperti apa?
Mereka memang masih punya persenjataan tadi.
Tetapi sebagai apa yang kita tulis di Jakarta Post itu.
Sebagai kekuatan teritorial terorisme, terorisme teritorial menguasai wilayah pegunungan Poso atau wilayah-wilayah di pedalaman Sulawesi Tengah.
Itu tidak cukup kuat persenjataan yang ada.
Dengan keterbatasan persenjataan dan amunisi itu mereka melakukan serangan gerilya.
Tapi pada dasarnya mereka melalui organisasi Mujahidin Indonesia Timur itu.
Sudah menjadi sebentuk kekuatan terorisme teritorial.
Seperti yang terjadi di Marawi City.
Nah, di Marawi City Filipina itu berdekatan ya dengan Sulawesi, Maluku.
Itu kekuatannya besar sekali.
Bisa juga senjata dari sana melalui perairan.
Sangat mungkin terjadi penyelundupan di mana-mana dan ada.
Jangan lupa bahwa di sana ada Abu Sayyaf, ada Jamaah Islamiyah masih ada di Filipina Selatan.
Dan sebagian adalah orang Indonesia yang di Filipina Selatan.
Jadi kekuatan ini masih punya jejaring ke sana.
Sehingga penembakan kemarin saya yakin pihak BNPT maupun Densus segera membangun langkah langkah strategis untuk mencegah masuknya intrusi dari Filipina Selatan.
Kalau tidak salah serangan di Thamrin itu juga terjadi.
Awal tahun ya pada saat itu.
Pada saat itu juga disebutkan di awal awal tahun itu saya membaca biasanya ada memang unjuk kekuatan.
Dari masing-masing kelompok teror yang berada di Asia Tenggara.
Apa tujuannya sebenarnya?
Ya, pertama mereka ingin meyakinkan para simpatisan, sel-sel dan jaringan mereka maupun komunitas mereka yang berpencaran di mana-mana.
Bahwa mereka masih punya kekuatan dan mereka masih exit, masih ada.
Dan itu salah satu cara yang paling efektif.
Dalam melakukan serangan, meskipun setelah itu dia lari.
Nah, dengan cara itu menjadi pola nanti hit and run itu akan di mana mana.
Makanya saya minta ini, saya menghimbau BNPT, Densus dan kepolisian Jakarta jangan sampai kebobolan. Gitu.
Karena ini baru di wilayah Poso yang jauh saja sudah menjadi berita internasional kan.
Saya lihat di media media asing sudah menyiarkan ini dan ini juga sekaligus tantangan.
Jadi mereka mau nantang nih, Mbak.
Menantang kepada aparat.
Eh, kami masih sanggup nembak kalian gitu loh.
Kita sanggup melawan kalian gitu.
Itu bahasa, itu kan bahasa.
Nah, bagaimana pemerintah menyikapi dan mengambil langkah untuk mengatasi persoalan ini bersama masyarakat.
Karena mereka itu kan sudah berbau dengan masyarakat.
Seberapa besar sebenarnya mereka ini?
Mungkin kelompok-kelompok kecil bisa puluhan atau mungkin bisa 4-5 orang.
Tetapi karena bersenjata ya.
Dan kami khawatir kalau sampai.
Artinya kalau misalnya dulu 2016 pasca Santoso jatuh kan.
Kalau misalnya pengikutnya setia itu berdasarkan perhitungan polisi ada sekitar 9 sampai 10 orang itu yang.
Apakah mereka sekarang berpencar atau justru ada merekrut?
Mereka selalu berusaha merekrut ya.
Berpacu dengan langkah polisi untuk deradikalisasi, untuk melakukan pencegahan, penindakan.
Tapi sekali lagi mereka kemarin mendapatkan ilham dari peristiwa Papua nih.
Ada 30 lebih orang sipil lagi bekerja membangun jembatan di bantai ya.
Oleh kelompok bersenjata kriminal KKB ya, kelompok.
Dan ini kita khawatir mereka mengambil langkah serupa.
Padahal mereka itu kan selama ini slogan slogannya ya lebih banyak ke sasaran kepolisian atau aparat.
Tapi jangan jangan nanti karena mereka ingin membuat suatu tindakan yang sangat radikal untuk mengguncang, itu bisa saja.
Setelah peristiwa kepolisian, ya saya berharap aparat.
Waspada jangan sampai masyarakat sipil menjadi sasaran karena mereka bersenjata.
Dan saya mengimbau mereka harus menghentikanlah.
Karena bagaimanapun aksi-aksi radikal ini sangat bertentangan dengan nilai-nilai tradisi dan agama kita.
Tapi nampaknya mereka tersesat di jalan yang ekstrim ya.
Jadi mereka selain berusaha merekrut, mereka juga menggunakan media melalui media sosial, internet untuk membangun jaringan.
Dan perekrutan itu masih terus terjadi?
Terus terjadi meskipun tidak sehebat dulu ya.
Karena dengan tewasnya Santoso itu kekuatan itu berkurang.
Kenapa tidak ada sosok yang kalau dulu kan Santoso sosok kuat, kemudian juga bisa dikatakan juga karismatik.
Bagaimana dengan Ali Kalora ini?
Ya itu menurut saya setelah Umar Patek, kemudian Santoso, kemudian Ali Kalora yang mencoba menggantikan.
Nah.
Ee.
Ini tidak dianggap sepele oleh Densus sama pihak kepolisian.
Tapi hemat saya juga masyarakat civil society ya, masyarakat harus dilibatkan karena mereka berbaur.
Mereka berbaur dan di pedalaman-pedalaman Poso, di pegunungan-pegunungan, di perbukitan-perbukitan di Sulawesi, itu mereka bergerak sebagai orang biasa.
Mereka berbaur artinya apakah masyarakat melindungi mereka atau bagaimana?
Mereka kan bisa menyamar sebagai orang biasa.
Nanti kalau mereka melakukan pertemuan, pembicaraan atau rencana rencana serangan itu ya mereka sangat tertutup, sangat bersembunyi.
Dan mereka kenapa memilih polisi, mereka sudah mengintai.
Nggak mungkin langsung mendadak ujuk ujuk langsung menyerang kepolisian, itu dia udah mengintai dulu situasi.
Dia pilih kemarin daerah pinggiran pantai ya.
Nah, bisa saja nanti di tengah kota, bisa juga tergantung dari planning mereka.
Kalau mereka mau membuat langkah yang lebih sadis lagi kan bisa saja yang diserang masyarakat sipil di tengah kota.
Kebetulan mereka kemarin yang ditembak ke polisi, bagaimana kalau itu masyarakat sipil.
Tapi tadi ada mutilasi yang menakutkan saya itu.
Iya, apakah itu memang polanya mereka?
Ya, sudah menjadi semacam tren sebetulnya ya, kecenderungan untuk membangun daya kejut.
Karena kan tujuan aksi terorisme itu kan bagaimana mengguncang semua orang.
dan menimbulkan aksi terorisme
Menimbulkan efek kejut setinggi mungkin, semaksimal mungkin.
Nah, saya lihat mereka itu akan menggunakan pola pola semacam itu.
Maka kita waspada jangan sampai masuk ibu kota itu.
Eksistensinya mereka di tahun 2019 kira-kira seperti apa?
Pak Herdi, kita jeda dulu, nanti setelah jeda kita akan kembali membahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal serangan teror yang terjadi di Sulawesi Tengah, di Sausu ya, Parigi Moutong.
Pak Herdi, apakah kita masih cukup menarik?
Ini satu bukti ya, ini satu bukti bahwa wilayah Indonesia masih menarik bagi mereka untuk show off, unjuk kekuatan.
Sekalipun memberi sinyal kepada sel teroris di Indonesia.
Dan juga sel teroris di Asia Tenggara.
Jadi memang Indonesia masih sangat menarik untuk dilihat untuk Ya, kalau menurut.
Untuk dilakukan serangan? Ya, para ahli di Eropa itu melihat medan yang menawan itu setelah kejadian bom Brussel sama Paris.
Termasuk Charlie Hebdo itu.
Maka mereka melihat dengan makin terpojoknya, makin kolapnya ISIS di Timur Tengah.
Maka pergeseran kemungkinan yang.
mereka melihat bahwa mereka bisa melibar itu ke arah asia tenggara salah satunya
Karena di Asia Tenggara itu ada basis di Filipina Selatan.
Dan mereka bahkan proaktif melakukan perampokan kapal kan.
Dan kemudian masih ada waktu itu ada Santoso dan sekarang Ali Kalora.
Nah, kelompok kelompok ini karena wilayahnya luas, mereka bisa bersembunyi di dalam hutan, di pegunungan.
Dan mereka membangun basis sosial bersama masyarakat setempat.
Mereka juga melakukan perekrutan, mereka juga melakukan pelatihan.
Bahkan bisa saling berkejaran dengan aparat.
Karena aparat berusaha untuk melakukan penindakan atau pencegahan.
Tapi mereka kucing-kucingan ini.
Nah, karena wilayah sangat luas dan itu antara Maluku Sulawesi ke Filipina itu jaraknya cukup tidak terlalu jauh ya.
Itulah yang membuat seruan itu, seruan dari ISIS, dari Al Baghdadi dan kawan-kawannya itu mungkin lebih nyaring didengar di Asia Tenggara.
Setelah ISIS sendiri di Suriah dan Irak itu mengalami kemunduran serius itu.
Seberapa kuat sebenarnya seruan al-Baghdadi itu kemudian diamini oleh para pengikut ISIS di Indonesia?
Terutama untuk seruan Lone Ranger ya pada saat itu.
Silahkan menyerang sendiri-sendiri dengan alat apa pun yang Anda punya.
Itu langsung ditangkap dan didengar karena dengan cara demikian.

Itu sekarang membangun kekuatan di dunia maya, virtual khalifah.
Dan itu sudah disampaikan melalui media sosial, melalui internet, melalui media baru itu, teknologi itu.
Dan itu yang ditangkap oleh jaring jaring di Asia Tenggara.
Dan itu yang dipakai untuk bergerak oleh kelompok-kelompok di Mindanao maupun di Poso ini di Sulawesi Tenggara.
Sampai hari ini walaupun jumlah mereka kecil, tapi karena mereka punya senjata dan militansi.
Ini kan sebetulnya terorisme itu militansi kuncinya.
Militansi ini yang terus mereka pertahankan dan mereka pupuk dengan semangat tadi yang kita sebut jihad versi mereka gitu. Ya.
Dan mengatasnamakan agama sehingga mereka masih bisa merekrut dan masih bisa melakukan serangan seperti yang terjadi kemarin.
Kalau misalnya kemarin terjadi serangan, apakah artinya kita tidak cukup awas?
Saya kira pemerintah intelijen maupun kepolisian sudah bekerja keras, tapi wilayahnya sangat luas.
Dan mereka dengan cara bergerilya, dengan cara menyamar, dan dengan cara dalam tanda petik tadi sebut kucing-kucingan itu, mereka akan terus berusaha.
Dan itu terjadi peristiwa Poso harus menjadi masukan buat Jakarta, jangan sampai masuk ke wilayah ibu kota.
Dan itu sudah mendapatkan respon pasti resonansi dari.
Filipina maupun dari wilayah wilayah yang lain termasuk Timur Tengah, Asia Selatan, bahwa gerakan Islamis radikal ini masih kuat.
Tahun ini apakah pola serangannya seperti apa kira-kira Pak Herdi?
Kalau menurut saya mereka akan menggunakan pola pola semacam gerilya yang sekarang, jadi begitu menembak mereka lari.
Karena tidak terlalu kuat persenjataan mereka, tidak terlalu kuat kekuatan mereka.
Tetapi setidaknya itu sudah.
Menunjukkan kekuatan eksistensi show of force tadi jalan gitu loh.
Nah, ini kan Indonesia dan Filipina dijadikan showcase state ya oleh mereka bahwa kita masih punya power, masih punya pengaruh, masih punya pendukung di Asia Tenggara.
Dan tidak hanya Indonesia karena ini sudah global village. Jadi apa pun yang terjadi di sini segera membangunkan sel-sel yang setengah tidur tidur di wilayah-wilayah lain.
Termasuk peristiwa mungkin bisa dikatakan tidak jatuh.
Korban.
Peristiwa kemarin itu termasuk menurut Anda bisa membangunkan sel yang setengah tidur?
Bisa, karena menjadi inspirasi.
Sebetulnya menurut saya nih ya, semoga tidak terlalu meleset.
Peristiwa KKB, kelompok kriminal bersenjata di Papua yang membunuh 30 orang lebih itu membuat.
Mendorong mereka secara langsung atau tidak langsung dengan pemberitaan itu, wah, mereka bangkit.
Karena kan jaraknya hanya berapa bulan nih dari peristiwa ini ke sini.
Dan itu selalu inspiring.
Begitu ada yang berani mencoba, yang melakukan serangan, melakukan aksi.
Terus menjadi inspirasi bagi yang lain untuk mengambil tindakan.
Itulah termasuk kelompok lone wolf.
Kelompok-kelompok yang mandiri, yang kelompok-kelompok single fighter ini itu kan bercermin.
Bercermin dari apa yang terjadi, apa yang dilakukan, apa yang ditindakkan oleh kaum teroris.
Mereka segera bangkit gitu loh.
Di Pulau Jawa termasuk, apakah masih banyak jaringan-jaringan yang sel-sel yang cukup aktif itu?
Menurut saya masih ada dan mereka secara diam diam terus bergerak melalui media sosial.
Dan ruang publik muslim itu harus diisi oleh berita-berita, tulisan atau kabar yang sehat.
Ini celakanya itu kan tidak mudah ya, karena medsos mereka punya jejaring sendiri.
Dan peristiwa.
Surabaya itu luar biasa, Mbak.
Dan itu masih ada hubungan benang merah dengan Poso.
Karena mereka itu menghendaki suatu aksi yang bisa ditiru ya.
Mereka itu kan bomber keluarga ini.
Terorisme keluarga, apa yang disebut familial terrorism.
Nah, kalau kita lihat peristiwa Santoso.
Yang seperti itu juga menurut Anda masih akan menginspirasi?
Bomber keluarga seperti itu?
Lah kan Santoso itu kan ditangkap bersama Umi kan, istrinya kan.
Kalau dalam gambar di CNN itu Umi itu pakai senjata gitu loh.
Dan itu inspiring untuk secara langsung atau tidak langsung itu mempengaruhi kelompok-kelompok baru yang ingin menempuh jalan radikal.
Ya karena pengaruh dari media, sosmed dan sebagainya itu.
itu yang kita khawatirkan sehingga kemarin kita dengar ada survei di perguruan tinggi
bukan radikalisme di perguruan tinggi
bukan radikalisme di perguruan tinggi
bukan radikalisme di perguruan tinggi
Radikalisme di perguruan tinggi.

Memang bacaan-bacaan sekarang sangat luas di media sosial yang kita nggak bisa mengontrol lagi.
Oke, itu ada kegagalan pemerintah di situ juga menurut
Mungkin kekurangan, tapi itu tidak bisa semata-mata pemerintah ya.
Memang yang paling utama pemerintah karena rakyat memberi gaji pada.
Pemerintah punya toolsnya juga.
Ya, punya tollnya dan mereka gaji, rakyat kan memberi gaji untuk tugas mereka.
Tapi harus ada partisipasi masyarakat juga.
Karena ini menyangkut kepentingan yang sangat kompleks ya.
Dan persoalannya sangat kompleks.
Ini juga bukan hanya kepentingan negara atau pemerintah, tapi kepentingan masyarakat.
Nah, dalam konteks Poso menurut saya pemerintah juga harus segera bergerak bagaimana mencegah.
Supaya tidak meluas itu kelompok-kelompok jejaring sel-sel, baik itu yang lone wolf.
Maupun yang masih memiliki benang merah dengan Santoso dan Mujahidin Indonesia Timur lainnya.
Termasuk saat pemilu, seberapa menariknya peristiwa-peristiwa politik seperti ini bagi kelompok-kelompok ini?
Ya, mereka saya kira.
Mencoba mengambil momentum saja.
Tapi saya kira seluruh peserta pemilu akan menentang mereka.
Tapi paling tidak mereka menunjukkan eksistensi dan kekuatan mereka.
Bahwa kami masih ada, siapa pun yang menang dari para peserta pemilu itu, kami akan melawan Anda gitu loh.
Paling tidak sinyal itu yang saya baca karena mereka tiba tiba menembak aparat.
Oke, baik, baik. Pak Herdi, terima kasih banyak untuk insight-nya malam hari ini. Terima kasih.
CNN.
siana indonesia prime
Segera kembali. Terima kasih banyak, Pak Herdi.